Rekaman video amatir ini menunjukkan ratusan warga korban tanah longsor di Pulau Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Naik kapal penyeberangan untuk mengungsi ke Pulau Ranai pada Minggu malam.
Warga memilih meninggalkan posko pengungsian karena khawatir akan terjadi tanah longsor susulan di tempat tinggalnya.
Sementara itu, masa tanggap darurat bencana tanah longsor Natuna yang ditetapkan 7 hari telah berakhir pada Minggu 12 Maret.
Pada hari ketujuh kembali ditemukan dua korban tewas, sehingga total korban jiwa yang sudah ditemukan 46 orang.
Korban jiwa dinyatakan hilang dan belum ditemukan.
Meski masa tanggap darurat berakhir, proses pencarian korban masih akan dilanjutkan hingga 3 hari mendatang.
Hari ini kita menemukan jenazah dua orang, alhamdulillah. Dan tentunya dari 10 orang yang masih belum ketemu, maka sisanya 8.
Artinya yang sudah ketemu berjumlah
Namun dari 46 itu ada satu orang yang belum teridentifikasi.
Nah, berkaitan dengan itu tentunya pencarian evakuasi sudah berakhir pada hari ini.
Tapi sudah kesepakatan dari Pak Kakansar yang sebagai koordinator lapangan sudah minta petunjuk kepada atasan beliau.
Dan sudah dikeluarkan izin untuk perpanjangan selama 3 hari berikutnya.
Dalam proses pencarian korban, tim SAR gabungan terhambat longsoran tanah yang sudah bercampur air sehingga mempersulit upaya pencarian.
Selain itu, perbaikan listrik di Desa Pangkalan Pulau Serasan menjadi salah satu prioritas agar penerangan normal kembali.
Arpandi, Natuna, Kepulauan Riau.